Jika tren kasus COVID-19 mengalami penurunan, maka tanggal 26 Juli 2021 pemerintah akan melakukan pembukaan bertahap.
Dan kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi Putra.
Selamat siang Angga, ini bagaimana mekanisme penerapan PPKM darurat yang dilanjutkan hingga 25 Juli nanti ini?
Dari tempat Anda melaporkan. Ya, selamat siang Sarah. Memang jika kita lihat dari instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 22 tahun 2021 yang menjadi
ini berdasarkan instruksi mendagri nomor dua puluh dua tahun dua ribu dua puluh satu tersebut
21 hingga tanggal 25 Juli ini berdasarkan instruksi Mendagri nomor 22 tahun 2021 tersebut, ini disebut sebagai PPKM level 4 dan juga level 3.
Jadi memang ada beberapa daerah yang ada di level 3 dan mayoritas di Pulau Jawa Bali memang masih di level 4.
Khususnya di Provinsi DKI Jakarta ini memang semua kota mulai dari Jakarta Selatan, Jakarta Pusat, Timur.
Kemudian barat, utara, dan juga Kepulauan Seribu.
Ini masih berada di level 4.
Jadi kalau kita lihat dalam instruksi Mendagri nomor 22 tahun 2021 tersebut memang aturannya tidak banyak berubah.
Semua sama seperti apa yang diatur juga dalam PPKM darurat seperti itu.
Dan apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi pada konferensi pers atau keterangannya pada hari kemarin tanggal 20 Juli.
Ini memang ada yang menarik adalah salah satunya soal warung makan ini bisa buka hingga pukul 21.
Dan dengan maksimal.
Setiap orang yang makan di tempat ini hanya bisa makan selama 30 menit.
Nah, ini adalah salah satu perubahan seperti itu jika memang nanti di setiap lokasi ataupun setiap tempat atau provinsi ini mengalami penurunan level seperti itu.
Karena sekarang semua yang ditetapkan oleh Mendagri masih berada di level 3 dan level 4.
Artinya apa yang disampaikan Presiden ini belum bisa dilaksanakan.
Jadi nanti akan dievaluasi seperti itu.

jadi nanti akan di evaluasi seperti itu

Apabila ada perubahan dari sisi positivity rate ataupun penambahan jumlah kasus di setiap wilayah, baru nanti akan bisa dilakukan pembukaan secara bertahap.
Seperti apa yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo kemarin malam.
Berarti belum ada peraturan yang diubah ya per hari ini dan hanya namanya saja yang berubah dari darurat menjadi tingkat 4.
Lalu bisa Anda jelaskan tidak perbedaan dari PPKM tingkat
Dan juga 3 dan juga 2 dan 1, Angga.
Ya, betul sekali, Sarah.
Ini yang masih memang harus ditunggu karena dalam instruksi Mendagri belum secara rinci menuliskan atau memberikan perbedaan antara level 1, 2, 3, dan 4 seperti itu.
Karena yang di dalam instruksi Mendagri nomor 22 tahun 2021 ini memang baru memuat aturan untuk level.
Dan juga level 4, yang di mana Pulau Jawa dan Bali keseluruhan masih berada di dua level tersebut.
Namun memang ada satu diktum seperti itu atau satu aturan yang bisa membuat atau bisa meminta para kepala daerah juga untuk menyiapkan aturan turunannya seperti itu.
Jadi nanti kita juga akan menunggu setiap daerah akan menyiapkan aturan yang nanti juga ini akan menjadi dasar dalam leveling tadi.
Sarah. Jadi dalam level 1 dan 2 pastinya akan ada perbedaan dengan level.
3 dan 4. Ini tentu saja masih membuat masyarakat terutama semakin bingung seperti itu.
Karena kita juga belum bisa mengetahui apa perbedaan nanti di level 1 dan level 2 dengan level 3 dan level 4.
Namun jika kita melihat apa yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo semalam, ada kemungkinan memang perubahan-perubahan yang terjadi di level-level ataupun di aturan-aturan mengenai aturan makan di tempat atau dine-in.
Kemudian juga aturan bekerja dari rumah dan bekerja dari kantor.
Nah, seperti ini, detail-detail seperti ini yang semestinya juga harus disampaikan secara jelas kepada masyarakat.
Namun yang perlu diingat, Sarah, sekali lagi hingga tanggal 25 Juli di seluruh tempat di Pulau Jawa dan Bali yang masih ditetapkan sebagai PPKM level 3 dan 4 ini belum ada perubahan aturan yang berarti.
Artinya masih belum boleh dine in.
Jadi sampai tanggal 25 Juli masih sama seperti sebelumnya.
Hanya perbedaan nama dari PPKM darurat ke PPKM level 3 dan 4.
Baik, terima kasih atas laporannya Angga Dwi Putra, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan langsung dari Jakarta.